Kita ke informasi berikutnya, sebuah kapal yang mengangkut puluhan pekerja asal Indonesia tenggelam di perairan Tanjung Balai Kota Tinggi Johor, Malaysia pada Rabu 15 Desember.
Berdasarkan data dari Maritime Rescue Subcenter atau MRSC Johor Bahru, Malaysia, dari 60 penumpang kapal, 16 korban TKI ditemukan dalam kondisi meninggal dunia, 22 selamat dan 22 masih dalam pencarian.
Sebelumnya 60 pekerja berangkat dari Bintan, Kepulauan Riau menuju Johor Bahru, di mana di perjalanan kapal yang mereka tumpangi diterjang gelombang tinggi akibat cuaca buruk.
Speedboat yang mengangkut mereka pun tenggelam pada Rabu dini hari 15 Desember.
Kamis pagi, Basarnas Tanjung Pinang Kepulauan Riau sudah menyiapkan posko pencarian di Pangkalan Tanjung Uban, Bintan.
Posko pencarian disiapkan untuk mencari 22 korban yang hingga kini belum ditemukan. Dan dia punya OCS dia tu.
Posisi korban ini masih ada.
Di daerah Malaysia.
Oh, berarti kita masih menunggu, Pak ya?
Ya, kami masih koordinasi dengan pihak kepolisian.
Kalau pihak Malaysia membolehkan kita, kita akan ke sana.
Tapi sementara kan harus pakai prosedur dan proses yang harus kita laksanakan.
JCC Basarnas, arah angin dari utara diperkirakan mereka akan masuk ke wilayah kita.
Tapi mudah-mudahan korban bisa diketemukan semua.
Itu harapan dari kami.